Selain mengamankan 7 orang, KPK juga mengamankan sejumlah uang dalam mata uang rupiah dan dolar Amerika.
Juru bicara KPK Febri Diansyah mengatakan, operasi tangkap tangan ini diduga terkait dengan distribusi pupuk.
Yang dilakukan salah satu BUMN dengan menggunakan kapal dari pihak swasta.
Sementara itu, Komisi Anti Rasuah mengamankan satu anggota DPR RI pada Kamis dini hari.
Seperti dikutip dari detik.com, anggota DPR ini masih diperiksa di gedung KPK.
Namun KPK belum menjelaskan detail identitas anggota DPR itu.
Dengan demikian hingga Kamis pagi KPK telah mengamankan 8 orang terkait OTT distribusi pupuk.
Yang dilakukan salah satu BUMN dengan menggunakan kapal dari pihak swasta.